Informasi selanjutnya masih dari Jawa Timur, KPU Kota Blitar mendapat teror berupa kembang tabur makam dan boneka berdarah lengkap dengan benang dan jarum.
Teror dilakukan orang tak dikenal pasca KPU menjalani sidang terbuka sengketa Pilwali dari calon perseorangan.
Teror ini diketahui oleh penjaga malam kantor KPU pada Selasa dini hari lalu.
Komisioner KPU kemudian memusnahkan teror bunga ini dengan cara dibakar.
Jumat pagi, 5 anggota Komisioner Komisi Pemilihan Umum Kota Blitar mengadukan dugaan teror yang meresahkan ini ke Mapolres Blitar Kota.
Ketua Komisioner Kota Blitar Khoirul Umam mengatakan bahwa teror dirasa mengganggu, apalagi di tengah tahapan pemilihan wali kota dan wakil wali kota Blitar.
Kita temukan itu jam 1.
Jam 1 itu setelah kita pulang dari konsultasi.
Konsultasi dengan kuasa hukum kita terkait sidang sengketa di Bawaslu.
Nah, itu ditemukan seonggok bunga. Ya.
Kemudian ada gambar orang gitu ya dari kertas.
Kemudian itu ditusuk jarum benang.